Kita ke informasi pertama, di tim Ditreskrimsus Polda Metro Jaya berhasil menangkap seorang warga negara Amerika Serikat yang juga merupakan seorang buronan FBI.
Tersangka atas kasus kejahatan seksual terhadap anak di bawah umur minggu lalu di Kebayoran Lama, Jakarta Selatan.
Rose Madeline ditangkap di kawasan Brawijaya, Kebayoran Baru, Jakarta Selatan.
Penangkapan berawal dari laporan warga sekitar yang kerap melihat anak di bawah umur keluar masuk di kediaman tersangka.
Dari hasil penyelidikan, tersangka diketahui merupakan buronan Federal Bureau Investigation atau FBI dalam kasus penipuan investasi Bitcoin dengan kerugian mencapai 11 triliun rupiah.
Dalam penangkapan, petugas menemukan barang bukti berupa uang tunai, dokumen berharga tersangka, serta sejumlah video tersangka dengan korban.
Didapati bahwa pelaku ini adalah buronan Interpol berdasarkan red notice Interpol.
Kita keluar semua, kita berkoordinasi kemudian dengan Hubinter dan juga kami cek langsung karena memang ternyata buronan FBI.